Nggak ada apa-apa. Benar, Paman. Saya melihatnya tadi di sini. Aduh, jangan-jangan Bang Amir... Sudahlah, sudahlah. Jangan mendahului takdir. Ayo, ayo.

Aku akan beri kau penangkal racun bisaku.
Dan kau akan memberikan semua muridmu padaku.
Manusia tidak tahu berterima kasih.
Jangan ikut campur.
Tentu saja aku harus ikut campur.
Karena yang akan engkau lukai adalah anak dan mantuku.
Mirza, bagaimana keadaan
Sudah mendingan, Paman.
Puji syukur kita panjatkan kehadirat.
Sekarang kamu sholatlah, Mirza.
Berdoa kepada Allah.
Supaya suamimu diberi kesembuhan.
Syukurlah kamu sudah sembuh.
Tapi bahayanya belum lewat.
Siluman itu pasti akan terus berusaha.
Untuk mendapatkan murid-murid saya.
Dengan izin Allah.
Insya Allah kita akan bisa.
Paman, kalau bisa jangan dicegah.
Agar desa ini benar-benar aman.
Dari siluman itu.
Paman mendapat petunjuk.
Untuk melenyapkan sarang siluman itu.
Dengan cara membakarnya.
Tapi kita kan nggak tahu di mana sarang siluman itu, Pak Ji.
Allah yang akan memberi petunjuk pada kita.
Mau ke mana, Bang?
Aku mau mencari sarang siluman itu.
Aduh, jangan, Bang.
Nanti kecapit lagi.
Aku pakai sepatu bot.
Kamu mencari sarang.
Mana bisa kalian menghancurkan kami?
ilmu mu tidak sebanding kali ini
Hahaha.
Kamu tidak akan bisa membebaskan.
Untuk apa kau menahanku di sini?
Aku tidak akan melepaskanmu.
Sampai aku mendapatkan apa yang kuinginkan.
Lebih baik aku mati daripada harus mengorbankan murid-muridku.
Ada apa dengan suamimu?
Bang Amir langsung pergi.
Sampai sekarang belum pulang, Paman.
Saya khawatir Bang Amir terjadi sesuatu.
Paman ambil sorban dulu ya.
Paman, tadi ada siluman di sini.
Nggak ada apa-apa.
Benar, Paman. Saya melihatnya tadi di sini.
Aduh, jangan-jangan Bang Amir. Sudahlah.
Sudahlah, jangan mendahului takdir.
Kalian tidak akan bisa menemukan apa yang kalian cari sebelum menyerahkan perjaka-perjaka itu padaku.
Meskipun nyawa taruhannya.
Aku tidak akan pernah menyerahkan manusia sebagai tumbal padamu. Karena aku bukan sekutumu.
Bebaskan anak mantuku.
Lalu bertobatlah kepada Allah.
Aku akan memaafkanmu dan membiarkanmu pergi.
Bunda, bantu aku.
Musnahkan manusia itu.
Mereka tidak bermasalah.
Tapi kau sendiri.
Kamu harus menerima takdir sebagai makhluk yang lemah.
Yang setiap saat harus berganti kulit untuk kelangsungan hidupmu.
Tidak, aku tidak mau.
Kelangsungan hidup seluruh bangsa kita di sungai ini.
Harus lebih diutamakan.
Ibu terpaksa harus menghentikan sepak terjangmu yang memusuhi manusia.
Aku akan membebaskan anak mantumu. Alhamdulillah.
Bang. Bang Amir. Bang Amir. Mirsa.
Alhamdulillah, Pak Haji.
Kita pulang sekarang yuk.